Pemerintah berencana menghentikan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM pada akhir tahun 2020.
Hal tersebut mengacu pada kondisi pandemi yang terus melandai dan berada pada level 1 dalam satu tahun terakhir.
Rencana penghentian PPKM tersebut disampaikan Presiden Joko Widodo di sela-sela acara Outlook Perekonomian Indonesia yang berlangsung di Jakarta Rabu pagi.
Menteri Perekonomian Airlangga Hartarto juga membenarkan rencana pemerintah yang ingin menghentikan kebijakan PPKM di seluruh wilayah Indonesia pada akhir tahun ini.
Menurutnya, saat ini masih ada beberapa persiapan yang sedang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan dan beberapa kementerian lembaga terkait.
Agar kajian dan kalkulasi mengenai penghentian pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat sudah benar-benar matang sebelum diputuskan.
Jadi kembali ke PSBB, PPKM itu masih.
Saya masih menunggu seluruh kajian dan kalkulasi dari Pak Menko maupun dari Kementerian Kesehatan.
Dan saya kemarin berikan target, minggu ini harusnya kajian dan kalkulasi itu sudah sampai ke meja saya.
Sehingga bisa saya siapkan nanti keputusan Presiden mengenai penghentian PSBB PPKM. Kita harapkan segera sudah saya dapatkan dalam
Minggu-minggu ini. Satu tahun Indonesia landai, artinya berdasarkan kriteria dari WHO di level 1, dan itu sudah 12 bulan. Artinya secara negara sebetulnya kita sudah masuk, pandeminya sudah berubah menjadi endemi dan ini sudah level 1, dan terakhir kan kita semua di bawah 2.000 orang. Nah,